Kubu Prabowo Sandi akan mengusut tuntas dalang pembuat tabloid Indonesia Barokah.
Yang disebar ke berbagai masjid di Pulau Jawa.
Ini suatu warta berita yang liar.
Warta berita liar, asal usulnya tidak tahu.
Dewan Pers tidak kenal.
Ini penyebaran hoax dan Prabowo Sandi adalah korban nyata.
Dari hoax dan berita palsu ya menurut saya.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.